Anda kembali di CNN Indonesia Today.
pemerintah resmi mengeluarkan empat puluh sembilan aturan turunan undang undang nomor sebelas tahun dua ribu delapan belas
Atau yang lebih dikenal dengan Undang-Undang Cipta Kerja.
Aturan turunan ini terdiri dari 45 peraturan pemerintah atau PP.
Dan 4 peraturan presiden atau Perpres.
Peraturan turunan Undang-Undang Cipta Kerja dinantikan dunia usaha.
Untuk mendorong terciptanya lebih banyak investasi.
Sekaligus juga menggerakkan roda ekonomi lewat berbagai kepastian.
Bagi pekerja dan pengusaha. Bagaimana respon pengusaha dengan terbitnya
Aturan turunan dari Undang-Undang Cipta Kerja ini kami bahas.
Dengan Haryadi Sukamdani, Ketua Asosiasi Pengusaha Indonesia atau APindo.
Selamat pagi Pak Hari, apa kabar?
Ya, selamat pagi Mas Aldi. Alhamdulillah baik-baik saja, Mas.
Ya, Pak Hari, dalam penyusunan peraturan pemerintah turunan Undang-Undang Ciptaker ini,
Apa saja aspirasi dari pengusaha yang kemudian dimasukkan dalam aturan turunan ini?
Ya, jadi kalau secara keseluruhan apa yang menjadi kendala.
Untuk kita menciptakan lapangan kerja dalam jumlah yang masif.
Itu sudah terakomodir di dalam Undang-Undang Cipta Kerja ini.
Jadi memang kondisinya kita berharap bahwa dengan Undang-Undang Cipta Kerja ini.
Khususnya untuk yang klaster ketenagakerjaan.
Itu betul-betul bisa menjadi pendorong untuk penciptaan lapangan kerja.
Khususnya di sektor padat karya ya.
Ini untuk menjadi lebih besar lagi, Mas.
Jadi hampir semua yang kita bahas di sana sudah bisa masuk.
Tentunya ada beberapa hal yang apa.
Ada pertimbangan lain dari pemerintah yang di dalam keputusan terakhirnya.
Itu ada sedikit perbedaan.
Tapi kalau secara keseluruhan boleh saya sampaikan.
Undang-undang ini atau khususnya di kluster ketenagakerjaan adalah.
Cukup kondusif untuk penciptaan investasi kita ke depan.
Artinya sambutan dari kalangan pengusaha terhadap aturan ini sejauh ini bagaimana, Pak?
Saya rasa positif ya.
Positif dan kita menyambut baik dan sangat besar harapannya.
Tadi saya sampaikan.
Khususnya untuk penciptaan lapangan kerja di sektor padat karya.
Mudah-mudahan ini juga bisa terlaksana dengan lebih cepat begitu, Mas.
Untuk sosialisasi aturan turunan ini kepada pengusaha, bagaimana pola yang dilakukan oleh pemerintah?
Kalau dari pemerintah itu kami nanti akan bersama dengan Kementerian Tenaga Kerja.
Khusus klaster ketenagakerjaan ya Mas ya.
Itu kami akan tentunya akan mengundang seluruh stakeholders dari baik dari dunia usaha.
Pelaku usaha maupun juga.
Dari serikat pekerja, serikat buruhnya, Mas.
Itu kita biasanya secara simultan kita lakukan di 34 provinsi secara bersamaan.
Oke, kalau dari perjalanan pembuatan Undang-Undang Cipta Kerja ini kita tidak bisa melupakan bahwa
Memang sempat ada resistensi dari kalangan buruh terhadap dirancangnya Omnibus Law ini.
Saat ini pada saat aturan turunan sudah diturunkan, bagaimana kemudian kalangan dunia usaha bisa
Memberikan penjelasan clear begitu bahwa tidak ada hal-hal yang bisa merugikan para pekerja ataupun serikat pekerja dalam.
Aturan turunan Undang-Undang Ciptaker.
Ya, sebetulnya dari sejak kami membahas awal, Mas ya, itu sudah kita komunikasikan terus.
Jadi memang tentu ada perbedaan pandangan, dan perbedaan pandangan itu sudah sama-sama kita.
Berikan dalam bentuk catatan kepada pemerintah.
Dan kesepakatan kita semua ya kalau sudah kita sampaikan kepada pemerintah, lalu dibahas dengan DPR.
Tentu itu adalah menjadi keputusan.
Yang harus kita hormati bersama begitu.
Tentu perbedaan adalah namanya juga perundingan ya.
Tapi kalau ini sudah disahkan ya tentunya kita semua menghormati.
Dan ini kita harapkan bisa kita jalankan dengan sebaik-baiknya.
Oke, terlebih di kala pandemi memang pengusaha juga mengalami kemerosotan.
Dari segi laba maupun produktivitas ya. Pak Hari,
Dari 11 klaster aturan turunan Undang-Undang Cipta Kerja ini,
Mana yang kemudian dianggap akan paling memberikan dampak signifikan?
Terutama saat ini di kala pandemi.
Kalau di kala pandemi ini, ya gini Mas.
Jadi saya rasa semuanya dari 11 klaster itu sangat positif ya.
Nah, pandemi ini kan sebetulnya yang jadi masalah adalah karena terjadinya pembatasan kegiatan.
Karena adanya penularan virus ya.
Tapi kalau sebagai dasar kita untuk melakukan investasi itu sebetulnya sudah sangat positif.
Bahkan di tahun 2020 kalau kita mengacu datanya BKPM.
Itu justru investasi di 2020 kan lebih besar daripada targetnya.
Targetnya itu hanya 817 triliun, tercapainya itu 823 triliun.
Itu suatu hal yang juga jadi indikasi ya. Jadi seperti itu.
Nah, kalau di dalam pandemi ini yang jelas bahwa hampir semua perusahaan itu kan melakukan posisi.
Apa namanya, posisi untuk wait and see atau mereka mengkondisikan kapasitas produksi.
Itu dalam kondisi yang menyesuaikan daripada permintaan pasar, Mas, yang memang sangat rendah.
Jadi kalau kita melihat di dalam pandemi ini, ya memang dampak daripada Undang-Undang Cipta Kerja ini belum terlalu terasa.
Karena memang kan kegiatannya masih sangat terbatas.
Pak Hari, mungkin terakhir bagaimana sih sebetulnya gambaran konkret dari penerapan Undang-Undang Cipta Kerja?
Dan juga aturan turunannya hingga nanti bisa mendorong lebih banyak investasi yang masuk ke dalam negeri.
Mungkin dari kacamata seorang pengusaha.
Undang-undang ini mencakup semua hal yang terkait dengan investasi, Mas ya, baik investasi baru maupun investasi lama.
Jadi mulai dari perizinan, ketenaga kerjaan, sampai dengan isu lingkungan itu semuanya sudah terangkum semua di sana.
Sehingga kalau kita melihat kondisi setelah pasca adanya Undang Undang Cipta Kerja dengan sebelum ada Undang Undang Cipta Kerja.
Maka di sini yang terlihat sekali itu adalah dari proses perizinan yang lebih terukur.
Lebih bisa terlihat mengenai jadwal waktu dan juga simplifikasi daripada prosesnya.
Sampai dengan bagaimana investasi itu berjalan sesuai dengan apa yang diharapkan oleh masyarakat dan juga oleh negara ya.
Itu semuanya terlihat di sana, Mas. Jadi harapannya tentunya sesudah ini bisa efektif.
Memang akan men-trigger betul-betul tidak hanya.
Investasi baru ataupun investasi asing, tapi investasi dalam negeri ini juga akan meningkat tajam.
Khususnya juga di sektor UMKM yang sekarang ini mendapatkan porsi perhatian yang sangat besar.
Oke, kita lihat nanti bagaimana respon pasar hari ini terhadap turunan aturan dari Cipta Kerja.
Untuk sementara terima kasih Pak Haryadi Sukamdani, Ketua Apindo sudah bergabung bersama CNN Indonesia Today pada pagi hari ini.
Selamat pagi, Pak.
Ya, terima kasih Mas Aldi.
Harga cabai di sejumlah kota di Jawa Timur.